Yang saya merasa aneh ya, kalau begini terlalu muda, kalau begitu terlalu tua, ya kumaha, ya kan?
Jadi kalau nggak cocok dicari-cari ya.
Demokrasi ya demokrasi lah, ya kan? Biar rakyat yang milih.
Tapi alhamdulillah ya kita jalankanlah demokrasi yang sebaik-baiknya ya.
Yang penting rukun, sejuk, damai.